Hari ini saya akan coba menjajalnya untuk rute perjalanan dari Bandung menuju ke Jakarta.
Tentu saja sebelum ke Jakarta kita harus menuju ke Stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Nah, saat ini saya posisinya berada di kawasan Gatot Subroto, Kota Bandung.
Kira-kira berapa lama dan berapa jarak dari kawasan Gatot Subroto menuju ke Stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung?
Kita langsung saja berangkat dan saat ini waktu menunjukkan pukul 7 lebih 15 pagi. Berangkat, Kang. Untuk sampai di Tegalluar, saya menuju Jalan Soekarno-Hatta arah Gede Bage. Pada Minggu pagi 17 September, lalu lintas cukup lancar. Dari Jalan Gede Bage, saya tiba di kawasan Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Terkoneksi dengan Stasiun Tegalluar. Berjarak 14 km dari Gatot Subroto, saya membutuhkan waktu 35 menit untuk tiba di Stasiun Tegalluar, Kabupaten Bandung.
Tiba di stasiun, calon penumpang kereta cepat harus melakukan verifikasi identitas dan diberi stiker khusus.
Saya dan penumpang lain masuk ke area stasiun dan naik ke lantai 2 menuju peron.
Tak lama setelah saya mendapat tempat duduk, kereta melaju menuju Jakarta tepat pada pukul
9 pagi. Kereta cepat Jakarta-Bandung ini memiliki kecepatan maksimal hingga 351 km per jam.
Dan memang kecepatannya dilakukan.
Secara berkala, mulai dari stasiun Tegalluar, kemudian Padalarang, Karawang hingga Halim.
Baru mencapai top speed ketika sudah melewati stasiun Padalarang menuju stasiun Karawang.
Ketika sudah melewati Karawang, kecepatan akan diturunkan kembali hingga nanti akhirnya berhenti di Stasiun Halim, Jakarta.
Menit berlalu, kecepatan kereta sudah mencapai 346 km per jam.
Kereta api cepat memiliki 8 gerbong yang terbagi menjadi 3 kelas.
Satu kali perjalanan, kereta cepat mampu menampung sekitar

Kalah sama Kiki yang ada di Bandung, saya juga di Jakarta pengen nyobain naik kereta cepat.
Kalau hari ini masih tahap uji coba gratis, jadi saya pesan tiketnya lewat online dan ini tidak dipungut biaya.
Tadi di bawah sudah verifikasi data.
Barang-barang dicek, sekarang tinggal masuk deh. Yuk!
Perjalanan menuju ke Bandung dari Stasiun Halim akan berhenti di tiga stasiun.
Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan tujuan akhir Stasiun Tegaluar.
Namun saat ini pemberhentian di Stasiun Karawang tidak dilakukan karena pembangunan jalan masih dilakukan.
Kereta cepat Jakarta-Bandung hanya membutuhkan waktu 25 sampai 30 menit.
Meskipun perjalanan hanya sekitar 25 sampai 30 menit.
Kereta cepat juga menyediakan dining bar seperti ini.
Namun ini masih belum terisi begitu informasinya, akan diisi sejumlah minuman dan minuman kemasan yang bisa dibeli oleh para penumpang.
Sejumlah warga yang ikut menjajal kereta cepat ini terlihat antusias saat menaiki kereta dengan kecepatan lebih dari 300 km per jam ini.
First impression kita pengen tahu feel-nya seperti apa itu dulu sih nomor satu.
Dan ternyata sesuai ekspektasi.
Nyaman, dari segi kabin si gerbongnya sangat nyaman sekali.
Harusnya saya pikir dari dulu ya, kita udah punya ya.
Uji coba kereta cepat mulai dilakukan sejak 15 September hingga akhir September.
Ada 8 perjalanan kereta cepat baik dari Jakarta ataupun Bandung setiap hari, dengan total penumpang mencapai 2.000 orang per hari.
Saat ini PT Kereta Cepat Indonesia China atau KCIC telah mempersiapkan sarana dan prasarana.
Untuk pengoperasian komersil kereta cepat.
Masyarakat bisa melihat langsung seperti apa kesiapan KCIC untuk saat ini.
Baik dari sisi layanan di perjalanan KA, di stasiun, fasilitasnya, dan juga termasuk petugasnya seperti itu ya.
Jadi kalau bicara mengenai siap, ya kita dari KCIC sendiri untuk mengoperasikan relasi Jakarta-Bandung untuk KA Cepat, kita sudah siap ya.
Kita tadi tinggal menunggu arahan.
Terkait mengenai kapan akan resmi beroperasi mengangkut penumpang berbayar.
Rencananya kereta cepat Jakarta-Bandung akan dioperasikan secara komersial Oktober 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.